Breaking news. Dan langsung saya ajak Anda ke Mapolda Jawa Timur. Saat ini akan berlangsung keterangan pers pasca sejumlah aksi teror dan juga ledakan yang terjadi di Surabaya.
Surabaya dan Sidoarjo, Jawa Timur. Sejak kemarin ketika peristiwa terjadi, langsung yang ada dalam benak saya adalah mengutuk, prihatin dan sekaligus mengutuk.
Mengutuk karena tindakan ini adalah tindakan yang tidak bisa dibenarkan.
Dipandang dari sudut mana pun, dari nilai-nilai agama mana pun atau apa pun.
Dari nilai-nilai etik moral apa pun, nilai-nilai kemanusiaan apa pun ini tidak bisa dibenarkan.
Kekerasan anarkis apalagi terorisme itu bertentangan dengan nilai-nilai kemanusiaan.
Maka saya sebagai pribadi.
Sebagai anggota Nahdlatul Ulama.
Sebagai orang beragama di Indonesia.
Semua ini menyatakan bahwa jangan sampai terjadi lagi.
Kami tadi pagi dengan tokoh-tokoh lintas agama berkumpul satu kata sepakat.
Bahwa kami bersama Polri.
Kami bersama bangsa ini.
Untuk melawan terorisme dan tindakan-tindakan anarkis lainnya.
Kami tidak takut.
Karena seberapapun, biarkan mereka seperti apa pun, kami tetap ada.
Dan mayoritas kami adalah cinta damai.
Jadi kami kemudian dari dunia pendidikan akan mencoba melakukan kajian ulang.
Supaya pandangan-pandangan yang menganggap manusia lain tidak ada harganya.
Yang menganggap Indonesia yang damai ini harus di.

Tidak tenang.
Kita lihat supaya anak-anak kita dari TK sampai perguruan tinggi.
Bisa memahami nanti melalui pendidikan civic education bahwa.
Indonesia adalah negara yang harus dibela.
Negara yang benar dari sisi teologis mana pun.
Kemudian negara yang relatif damai.
Dan kalau dalam perspektif Islam itu yang harus ditegaskan.
Itu adalah negara yang merupakan.
Representasi mungkin sangat mirip dengan negara Madinah. Negara Madinah.
Jadi tidak ada alasan apa pun, apalagi dari ini agama, untuk membenarkan tindakan ini.
Dan saya yakin bahwa ketika melakukan kekerasan apalagi terorisme,
Kalau menggunakan nama agama atau kalau orang itu beragama.
Maka sebenarnya hanya menggunakan agama sebagai alat untuk tujuan-tujuan tertentu.
Yang bertentangan dengan nilai-nilai agama.
Untuk Islam kasih sayang, agama Kristen atau agama Katolik dan semacamnya.
Ini yang mungkin perlu kita tekankan.
Saya yakin Pak Kadiv Humas mengatakan tentang keberadaan media.
Dengan pemberitaan yang benar, saya yakin.
Sekarang sudah kondusif, ke depan akan lebih kondusif lagi.
Tidak ada artinya gangguan yang akan mereka lakukan.
Yang sedang mereka lakukan.
Bagi kami, bagi warga Jawa Timur, bagi warga Surabaya, tidak ada artinya.
Kami tetap tenang dan tegar dan sampai kapan pun akan melawan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih rekan-rekan media.
Terima kasih Prof atas pernyataannya.
Ini menguatkan kami semua, menguatkan Polda Jawa Timur.
Menguatkan semua personil kami yang tergelar saat ini di lapangan.
Dan mudah-mudahan apa yang terjadi saat ini akan menjadi pembelajaran kita semua.
Dan menjadikan polisi.
Lebih kuat lagi, terutama mendapat spirit nih barusan dari Prof.
Terima kasih, Prof.
Kami sudahi, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Media sebentar nanti tanya saya.
Saya antar.